Anak-anak pemilik rumah makan di kompleks PWI Manado ini menangis melihat rumah makan dan tempat tinggalnya dilalap si jago merah.
Peristiwa kebakaran itu terjadi saat pemilik rumah selesai melaksanakan ibadah sholat Id yang digelar di kota Manado.
Di mana salah satu pembantunya memberitahu sang pemilik di masjid bahwa rumahnya terbakar.
Kebakaran yang melalap sekitar 3 rumah makan dan 2 gedung ini terjadi saat sedang berlangsung ibadah sholat Id dan ibadah kenaikan Isa Al-Masih di gereja depan lokasi kebakaran.
Dua gedung yang terbakar di bagian atas adalah kantor PWI Manado dan sebagian kantor bank.
Kalau kita lihat sekilas, kurang lebih 4 atau 5 bangunan yang kena, dan untuk kerugian material belum bisa kita perkirakan.
Nanti dari hasil interogasi kepada korban atau pemilik rumah.
Baru kita dapat estimasi berapa besar kerugian materialnya.
Untuk sejauh ini belum ada kita dapat informasi adanya korban jiwa dan kita berharap tidak ada.
Hingga kini polisi masih menyelidiki penyebab kebakaran.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Kebakaran juga terjadi di Pasar Cakranegara, Mataram, Nusa Tenggara Barat pada Kamis pagi.
Api muncul di salah satu lapak pedagang di dalam pasar terbesar.
Kedua di Mataram saat warga sedang melaksanakan sholat Idul Fitri.
Pemadam kebakaran Kota Mataram segera datang ke lokasi dan berhasil memadamkan api agar tidak merembet ke lapak lain.
Tidak ada korban dalam kebakaran ini.
Polisi masih menyelidiki penyebab peristiwa ini.
Banjir terjadi di kawasan lokasi wisata Parapat Danau Toba, Simalungun, Sumatera Utara.
Tingginya intensitas curah hujan membuat sungai meluap.
Air bercampur lumpur pun menggenangi jalan utama kota hingga ke pemukiman warga.
Hujan deras yang terjadi juga menyebabkan longsor di Dusun Soalan, Nagori Sibaganding, Kabupaten Simalungun.
Material longsor yang menutupi badan jalan mengakibatkan arus lalu lintas di sekitar lokasi terpaksa dialihkan.
Saat ini adanya tumpukan dari akibatnya material longsor dan kami sudah bekerja sama dengan pihak terkait untuk.
Membersihkan material-material longsor dan kami menghimbau kepada masyarakat pengguna jalan untuk tertib dalam berlalu lintas.
Pasca hujan deras dengan intensitas tinggi, kawasan Danau Toba dipenuhi sampah yang terbawa arus.
Dinas terkait dan warga pun bergotong royong membersihkan sampah di area tempat wisata tersebut. Tim Liputan.